Gerhana bulan total di Indonesia akan terjadi pada Selasa 8 November 2022.
Sebelumnya, gerhana tersebut terjadi terakhir pada 16 Mei lalu.
Fenomena alam ini merupakan peristiwa terhalanginya cahaya matahari oleh bumi.
Sehingga tidak semuanya sampai ke bumi.
Gerhana bulan total terjadi saat matahari, bumi, dan bulan.
Berada pada posisi sejajar yang membentuk satu garis lurus.
Sehingga bulan melewati bayangan bumi dan berada di wilayah tergelap bayangan bumi yang disebut umbra.
Hal tersebut dijelaskan oleh pihak BMKG atau Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, Muzli.
Ia juga mengatakan gerhana bulan total disebut juga dengan istilah blood moon.
Karena warnanya yang kemerah-merahan.
Gerhana bulan total ini disebut sebagai blood moon saat puncaknya gerhana bulan.
Yaitu di mana.
Bulan berada di tengah-tengah wilayah paling gelap atau wilayah umbra.
Kenapa bisa kemerah-merahan?
Barangkali sebetulnya memang cahaya matahari tidak masuk ke sana.
Tapi di alam semesta kan mungkin tetap saja ada cahaya.
Sehingga masih ada warna kemerahan yang diamati pada permukaan bulan.
Ia menambahkan, gerhana bulan total bisa disaksikan secara langsung.
Dengan mata telanjang dan tidak berbahaya.
Fenomena tersebut nantinya bisa teramati dari seluruh wilayah Indonesia.
Khusus wilayah timur seperti Papua dan Maluku dapat melihat seluruh fase gerhana bulan tersebut.
Nantinya pada 8 November, fase gerhana dimulai pada pukul 15 WIB, 16 WITA atau 17 WIT.
Yang disebut gerhana mulai.
Satu jam kemudian masuk ke fase gerhana sebagian mulai.
Lalu, bulan mulai memasuki wilayah tergelap bayangan bumi atau umbra.
Pada fase gerhana total mulai.
Puncak gerhana terjadi pada pukul 17.59 WIB selama hampir satu jam.
Dan pada pukul 18.42 WIB memasuki fase gerhana total berakhir.
Kemudian, bulan mulai keluar dari umbra.
Masuk ke wilayah bayangan yang tidak terlalu gelap atau penumbra.
Pada fase gerhana sebagian berakhir.
Kemudian, gerhana berakhir pada pukul 20.57 WIB.
Muzli juga mengatakan gerhana bulan total akan berdampak pada naiknya air pasang laut.
Namun hal tersebut normal karena sudah rutin terjadi setiap tahun.
Ia menekankan bahwa fenomena ini tidak sampai menimbulkan banjirop.
Namun, ia tetap menghimbau masyarakat agar tetap waspada.